Tidak memulangkan anggota ISIS ex-WNI ke Indonesia. Keputusan itu diambil meskipun mendapatkan sorotan negatif dari pegiat hak asasi manusia di dalam negeri.
Tepatkah langkah pemerintah? Seperti apa kemudian media massa nasional menyoroti terkait dengan polemik ex WNI, ISIS ex WNI ini?
Dan untuk membahasnya kita seperti biasa di akhir pekan ini kita akan menghadirkan editorial view bersama dengan para jurnalis senior di sebelah kiri saya.
Sudah ada Mas Teguh Santosa, CEO dari Remol Network. Selamat malam, Mas Teguh.
Terima kasih Mas Teguh sudah hadir lagi di Editorial View malam hari ini.
Dan juga pastinya ada Mas Elvan Dhani Sutrisno, Wakil Pemimpin Redaksi Detik com.
Selamat malam, Mas Elvan.
Terima kasih sudah hadir.
Kita mulai dulu, ada beberapa topik sebetulnya ya, Mas Teguh dan juga Mas Elvan yang menarik perhatian publik dan juga media sepekan ini.
Ada soal ISIS misalnya, ada soal polemik antara agama dan juga Pancasila.
Juga dari konteks apa dari dunia.
Politik ini soal Kongres Partai Amanat Nasional yang sempat ricuh, tapi kemudian akhirnya dimenangkan lagi oleh Zulkifli Hasan.
Kita mulai dulu dari ISIS XWNI ini.
Ini polemik ini yang terus menuai pro dan juga kontra.
Saya ke Mas Teguh terlebih dahulu.
Bagaimana Anda melihat soal ini, Mas?
Catatan editorial seperti apa?
Apakah kemudian langkah pemerintah memang pertimbangan yang paling tepat, paling realistis?
Atau kemudian ada hal hal yang sebetulnya dilanggar dengan kemudian tidak memulangkan WNI ISIS ini?
Jadi begini, saya kira di muka bumi ini setiap individu itu punya hak untuk memilih ya tinggal di mana, menjadi warga negara apa.
Selagi dia misalnya memenuhi kriteria untuk menjadi warga negara dari negara yang dia inginkan itu atau dia bayangkan.
Jadi kalau misalnya warga negara Indonesia kemudian dengan secara sadar melepaskan kewarganegaraannya untuk kemudian bergabung dengan sesuatu yang dianggap sebagai negara.
Atau memang negara.
Ya itu hak dia.
Nah, kalau kemudian dia punya keinginan untuk kembali, maka tentu ada syarat-syarat yang dia harus penuhi.
Dan syarat-syarat itu tentu saja ya sederhana lah.
Kesetiaan kepada Pancasila, Undang-Undang Dasar 45 dan seterusnya yang penting.
Dan yang kedua yang juga tidak kalah penting adalah track recordnya.
Kita perhatikan ada banyak warga negara Indonesia ini yang pindah kewarganegaraan.
Entah karena perkawinan dengan orang asing.
Entah karena lapangan pekerjaan di negara lain.
Nah, kalau orang-orang yang kemudian melepaskan kewarganegaraannya untuk bergabung dengan kelompok yang disebut sebagai ISIS ini.
Ya, itu juga sama sebetulnya mekanismenya.
Dan kemudian mereka mau kembali.
Ya tentu tidak bisa begitu saja.
Jadi saya kira itu sesuatu yang memang harus ditegaskan.
Bahwa mereka sudah melepaskan kewarganegaraannya.
Mereka secara apa namanya, secara dramatik ya.
Ya, kemudian mengumumkan kepada dunia bahwa mereka tidak lagi percaya pada negara Indonesia.
Mereka membayangkan ada satu negara yang mereka harus percaya.
Ditambah dengan mereka bergabung dengan kelompok yang melakukan kekerasan.
Yang kekerasannya itu kasat mata.
Yang kekerasan itu kita saksikan.
Dan yang kekerasannya itu berbahaya.
Jadi memang agak sulit untuk bisa, kalaupun mereka ingin kembali ke tanah air, itu memang sulit untuk diterima atau bagaimana, Mas Teguh?
Istilahnya bukan kembali ke tanah air.
Mereka tentu lahir di sini.
Istilahnya adalah menjadi warga negara Indonesia lagi.
Tentu mereka harus melewati syarat syarat tadi.
Ya, sumpah setia apa segala macam.
Atau dia mesti tinggal dulu di sini misalnya.
5 tahun kalau ada pemain sepak bola yang kita naturalisasi misalnya.
Plus tadi itu yang saya katakan.
Selama dia tidak menjadi warga negara Indonesia itu apa yang dia kerjakan?
Apakah dia bekerja sebagai profesional middle level atau upper level di negara lain.
Atau dia seperti apa yang sedang kita bicarakan ini.
Melakukan tindakan kekerasan.
Terhadap manusia yang lain.
Dengan itu saya pikir mereka akan susah untuk kembali ke Indonesia.
Dan kita harus tegas menurut saya.
Ini memang tentu ini sesuatu yang akan banyak diperdebatkan orang.
Tetapi fondasi.
Pasti menuai pro dan juga kontra begitu.
apapun keputusan yang diambil ya
Tetapi kalau misalnya kita lemah di sini, ini akan jadi presiden buruk.
Orang bisa keluar masuk negara ini sesuka hatinya dengan membawa berbagai agenda. Kan tidak.
Tidak menarik.
Mas Elvan, dari sudut pandang Anda seperti apa?
Ini kan pemerintah sempat agak bingung sebetulnya.
Apakah pertimbangannya adalah soal keamanan atau soal sisi sisi kemanusiaan begitu?
Tepat atau seperti apa pandangan Anda?
Ada pertanyaan menggelitik di tengah masyarakat hari ini.
Mana yang lebih berbahaya antara virus corona atau virus WNI ex ISIS ini?
Corona dengan segala resiko kematian yang sampai ribuan orang, kemudian mereka dipulangkan.
Ditaruh di Natuna, diobservasi dan lain-lain.
Ya, ini sekarang yang WNI ex ISIS ini ada sekitar 600-700 orang.
Kemudian jadi polemik.
Masyarakat pun saling membandingkan dua hal ini.
Corona adalah sebuah virus yang mematikan.
Langsung mematikan begitu diserang, langsung dia butuh waktu berlangsung mati.
Sementara virus yang ISIS ini adalah virus radikalisme.
Yang juga mematikan kalau sampai tidak di treatment, tidak bisa dibersihkan.
Semuanya dua-duanya bahaya.
Nah, sekarang pemerintah di posisi mana?
Itu yang kita muncul, kita mau tahu sebenarnya sampai ketemu kesimpulannya itu titik di mana titik jalan tengahnya.
Profesor Din Samsudin misalnya menyatakan bahwa negara berkewajiban melindungi warganya.
Karena dia menurut Profesor Din itu masih warga negara, masih WNI.
Karena ada syarat-syarat ya, itu sangat teknis, misalnya dia belum melepaskan warga negara dan lain-lain.
Meskipun itu debatable.
Sementara Presiden, Wapres dan NU itu menyatakan bahwa udah ini tidak bisa dipulangkan karena berbahaya.
Sampai kemudian sekarang presiden.
sampai kemudian sekarang presiden
Sepertinya pemerintah akhirnya goyang juga.
Akhirnya mereka mulai rapat dan mereka mulai menyusun strategi pemulangan sebagian.
Nah, ini mulai disusun apakah nanti yang akan dipulangkan adalah anak-anak, anak yatim, ataukah gimana.
Ini mereka mulai berpikir ke sana.
Tapi menurut saya dalam posisi kayak gini negara harus tegas.
Harus tegas. Artinya perdebatan itu, diskusi itu adalah sesuatu yang wajar di negara demokrasi.
Tetapi ketika negara melindungi warganya maka harus tegas.
Ya, opsinya adalah pemerintah tidak memulangkan.
Gitu kan.
Karena kalau itu dipulangkan sudah tahu kan dari pertimbangan virus-virus tadi.
Ini adalah radikalisme yang sebenarnya sudah tidak bisa lagi.
Kalau sudah merasuk ke dalam tubuh, cuma soal waktu sebelum itu.
Karena ini soal paham ya.
Ya, soal paham.
Nah, opsi berikutnya mungkin yang jadi perdebatan di antara elit di Senayan adalah memulangkan dan mengkarantina.
Tapi kalau ini yang dilakukan mungkin juga kita tidak tahu selama apa dia dikarantina sampai membersihkan ideologinya itu.
Nah, saya kira sekarang kita tunggu nih langkah pemerintah.
Mudah-mudahan pemerintah bisa mengambil keputusan dengan cepat.
Jadi masyarakat tidak heboh sendiri, tidak was-was dan lain-lain seperti corona.
Bahayanya akan ke sana.
Oke, coba kita dengarkan lagi apa kata Presiden Joko Widodo soal polemik pemulangan ISIS ex-WNI ini.
Ya, saya kira kemarin sudah disampaikan bahwa pemerintah memiliki tanggung jawab keamanan terhadap 260.
Juta penduduk Indonesia itu yang kita utamakan.
Oleh sebab itu, pemerintah tidak memiliki rencana untuk memulangkan orang-orang yang ada di sana.
ISIS X WNI, memang dari identifikasi dan verifikasi ini nanti akan kelihatan.
Kita memang masih memberikan peluang.
Untuk yang yatim, yatim piatu yang berada pada posisi anak-anak di bawah 10 tahun.
Tapi kita belum tahu apakah ada atau tidak ada.
Berikutnya ada undang-undang yang memang kemarin dalam kajian di rapat dengan Presiden.
Ada undang-undang yang mengatakan bahwa satu tentang kewarganegaraan, yang kedua tentang.
Siapa yang sudah punya niat itu sudah bisa diadili gitu.
Jadi karena mereka ini ke sana dalam rangka bergabung dengan ISIS, sebuah organisasi terorisme, ya itu sudah masuk kategori.
Begitu pulang ya ada langkah-langkah penegakan hukum.
Ya, bentuk ketegasan yang tadi juga disampaikan oleh Mas Elvan dan juga Mas Teguh. Tadi kita dengarkan lagi apa kata Presiden dan juga Pak Moeldoko soal itu.
Soal polemik ini kan ada pandangan yang lain juga sebetulnya.
Mas Elvan dan juga Mas Teguh adalah soal pendekatan kemanusiaan misalnya.
Soal hak mereka, bahkan soal status kewarganegaraan pun debatable sebetulnya kan, ada yang mengatakan demikian.
Karena undang-undang kewarganegaraan mengatakan ini kan ICC ini apakah sebuah negara secara de jure atau de facto atau seperti apa?
Ini kan juga perlu didalami lagi.
Nah, ini seperti apa kemudian kalau menyikapi soal perbedaan pandangan tadi?
Mas Teguh deh.
Kalau menurut saya tidak penting apakah ISIS itu negara atau apa.
Itu nggak penting.
Yang paling penting adalah ketika orang menyatakan dirinya bukan lagi warga negara Indonesia.
Dengan bentuk membakar paspor.
Iya atau ya.
Itu kan aksi drama.
Tapi secara tegas mereka mengatakan mereka tidak percaya pada sistem politik yang kita miliki.
Mereka tidak percaya pada demokrasi yang kita miliki.
Kemudian mereka bergabung dengan sesuatu yang entah apa itu gitu.
Jadi menurut saya yang paling penting itu bukan apakah ISIS kelompok teroris bukan negara sehingga kemudian mereka masih debatable keluarga negaranya.
Orang melepaskan kewarganegaraannya itu tidak harus karena dia mau bergabung pada satu negara.
Dia nggak percaya.
Jadi sekarang maksud saya itu pondasinya ya.
Nah, saya apresiasi apa yang dikatakan oleh Presiden Jokowi tadi.
Tentu itu fondasinya.
Tentu kita juga bukan negara yang sadis ya.
Orang Indonesia ini dikenal sebagai orang yang welas asih.
Tentu kita juga memperhatikan misalnya ada beberapa hari ini video wawancara tentang anak-anak yang.
Karena ayahnya punya pandangan yang lain, akhirnya terbawa kan begitu.
Nah, ini yang memang harus kita pikirkan.
Tapi kalau menurut saya, orang-orang yang kalah dalam pertempuran di Timur Tengah sana itu jadi agenda internasional.
Kita mesti membawa ini ke dalam sebuah wadah internasional.
Membicarakan nasib setelah ini bagaimana mereka.
Karena faktanya mereka ada di atas bumi.
Nah, ini mesti dipikirkan nih mekanisme.
Dan itu bukan hanya WNI saja sebetulnya.
Bukan cuma Warga negara yang lain juga.
dan saya harus katakan saya setuju dengan apa istilahnya
Istilah yang digunakan oleh Presiden Jokowi.
ISIS yang memang dulunya dia adalah warga negara Indonesia.
Jadi jangan dibalik-balik.
Ada juga yang ISIS ex warga negara mana gitu.
Nah, itu isu internasional sekarang.
Kita barangkali karena kita sekarang sedang menjadi anggota di Dewan Keamanan PBB.
Kita juga ada di Komisi HAM.
Kita perlu untuk membawa ini ke level internasional.
Tetapi sebagai sebuah negara, tindakan ini sudah pas.
Ada orang melepaskan kewarganegaraannya.
Dan kalau dia mau masuk lagi tentu ada prosedur.
Nah, prosedur itu menurut saya tidak bisa mereka penuhi.
Mas Elvan, mengapa kemudian Anda tidak melihat bahwa negara memulangkan terlebih dahulu?
Kemudian di kategorisasi ya, mana yang kombatan kah,
Mana yang hanya korban dari penipuan.
Karena kan banyak juga yang akhirnya melihat ini semua mereka adalah penipu.
Mana yang kemudian ini levelnya masih bisa menggunakan pola pola deradikalisasi.
Daripada men-stop sama sekali untuk dipulangkan ke Indonesia.
Itu seperti apa?
Dan juga kita bahas juga nanti soal program deradikalisasi yang sejauh ini sudah dilakukan.
Apakah memang itu menjadi catatan tersendiri?
PR juga bagi pemerintah kalau kita bicara soal terorisme atau seperti apa.
Tapi dibahas nanti ya Mas Elvan dan juga Mas Teguh.
Kami akan segera kembali.
Sebelum kita lanjutkan membahas soal catatan editorial mengenai polemik ISIS XWNI ini.
Kita coba dengarkan pendapat yang lain ya.
Mengenai polemik ini, Pak, sudut pandang yang lain terkait dengan polemik ISIS XY ini dari Komnas HAM.
Kita dengarkan berikut ini.
Kalau bagi kami memang mendorong pemerintah untuk datang ke Suriah.
Kenapa penting untuk ngambil mereka? Karena kalau mereka tidak diambil.
Terus camp ini dibuka nantinya bulan Maret misalnya dengan berbagai informasi yang ada.
Karena Kurdistan macam-macam runtuh dan lain sebagainya. Mereka liar, mereka masuk ke Indonesia dengan tanpa identifikasi dan lain sebagainya.
Itu rumit gitu. Itu juga menimbulkan ancaman yang serius.
Kalau yang tadi dikatakan oleh Komnas HAM itu gimana menurut Anda?
Apakah cukup masuk akalkah atau seperti apa?
Karena kan gini, ada mungkin yang mengatakan bahwa sebagian WNI, ISIS ex-WNI ini kan juga sebetulnya adalah korban propaganda.
Tidak semuanya menjadi kombatan, bagaimana?
Oke, jadi saya coba tadi sampai tadi sore saya masih mengikuti debat soal ini kan, tapi sampai saya membaca sebuah berita.
Yang ngomong adalah Cep Hernawan, dia mantan presiden ISIS di Indonesia selama 4 tahun.
Dia menyatakan bahwa mereka berangkat ke sana untuk berperang.
Kemudian mereka tidak pernah minta dipulangkan karena mereka sudah nyaman dan nyaman di sana.
Kalau mereka sudah nyaman, untuk apa kita ribut-ribut soal pemulangan?
Tapi tentu dalam sudut pandang HAM menjadi beda sudut pandangnya.
Tapi ketika Pak Presiden tadi, Pak Jokowi menyatakan bahwa tidak dipulangkan kecuali anak-anak dan yatim piatu.
Itu sebenarnya pernyataan yang sebenarnya sulit juga diwujudkan.
Karena untuk kita menjemput ke sana juga rumit juga kan. Kita melalui mungkin jangan-jangan warga kita juga terancam dengan banyaknya persenjataan dan lain-lain.
Terus memisahkan mana yang baik dan mana yang buruk, kalau itu sudah di sana sudah.
Jadi satu susah juga.
Tapi memang dalam sudut pandang HAM itu dunia luar ya, luar negeri asing itu memang mendorong kita untuk memulangkan.
Dengan banyak sekali pernyataan-pernyataan dari negara-negara lain bahwa kita atas nama HAM harus memulangkan.
Tapi saya sepakat mana yang kita pilih dalam hal ini.
Tampaknya memang harus memilih ya, tidak bisa mengambil jalan tengah atau dua-duanya.
Presiden harus memilih.
pak jokowi tadi bilang dua ratus enam puluh juta rakyat indonesia
atau enam ratus juta rakyat indonesia

Orang ex ini, ex WNI ISIS ini. Nah,
Dalam posisi kayak gitu presiden harus memutuskan gitu.
Tidak boleh ini menjadi isu terus tidak selesai selesai gitu.
Karena di sinilah seorang presiden itu leadershipnya dituntut untuk membela rakyatnya gitu. Oke.
Mas Teguh, seperti apa? Ada tanggapan dari Anda?
Ya, saya kira kita akan searah nih. Saya setuju sikap pemerintah.
Profiling itu penting.
Profiling itu penting.
Anak-anak yang mungkin jadi korban perlu dipikirkan.
Tetapi sebelum sampai ke situ, ini harus dijadikan sebagai isu internasional.
Karena terlalu banyak orang yang berada di camp di Suriah dan di Irak itu.
Yang semua juga bisa jadi persoalan.
Nah, bottom line saya tadi kan jelas.
Orang kalau mau menanggalkan kewarganegaraannya, dia punya hak.
Nah, mereka sudah menggunakan hak mereka untuk menanggalkan kewarganegaraan mereka di Indonesia.
Waktu mereka mau kembali, tentu ada syarat-syarat.
Jadi nggak bisa misalnya Mas dimasukin ke camp untuk dideradikalisasi.
Ini bukan sesuatu yang sama seperti yang kita tangani terhadap orang yang masih mengaku sebagai warga negara Indonesia.
Tetapi kemudian melakukan aktivitas terorisme di dalam negeri.
Ini kan kasus yang berbeda.
Jadi maksud saya ini mesti clear dulu.
Bahwa nanti kemudian kita profiling, ya saya setuju.
Nah, ini kurang lebih barangkali begini ilustrasinya.
Tahun 80-an dulu, 80-an juga banyak orang Indonesia dari Asia Tenggara ini, dari Filipina Selatan dan seterusnya.
Memang mereka berbondong-bondong diundang untuk hadir ke Pakistan dalam rangka memerangi komunis di Afghanistan.
Nah, setelah mereka berhasil mengusir komunis Soviet waktu itu tahun 89, mereka kembali.
Nah, ketika itu terjadi, mereka kan konteksnya begini.
Konteksnya mereka bukan melepaskan kewarganegaraan, bukan.
Tetapi waktu itu kan kita masih di blok barat.
Kita mengizinkan, kita membiarkan mereka bergabung karena itu juga agenda kita memerangi komunis di Indonesia ketika itu.
Jadi ini dua hal yang berbeda.
Jadi jangan ada juga karena ada yang mencoba untuk menyamakan apa yang terjadi di tahun 80-an itu dengan yang sekarang.
Karena mereka bisa kembali gitu.
Tapi kita lihat kemudian ada Imam Samudra, ada Amrozi, ada macam-macam.
Setelah beberapa tahun, apa yang terjadi?
Nah, yang kedua yang juga saya rasa perlu kita pertimbangkan, hari ini kok saya kurang yakin kita punya kemampuan deteksi yang cukup kuat ya.
Saya khawatir lembaga-lembaga yang kita harapkan bisa mendeteksi, mengikuti.
Orang-orang ini sedang menjadi bancakan politik.
Sehingga akhirnya mereka tidak fokus untuk pekerjaan ini, tetapi fokus untuk hal hal yang lain.
Nah, saya juga khawatir itu.
Jadi saya kira di saat kita memang sedang juga punya banyak persoalan domestik di dalam negeri, kita punya agenda yang cukup besar gitu.
Dan plus tadi situasi yang sudah saya gambarkan, memang sebaiknya mereka tetap ada di sana.
Kita tentu saja kita mempertimbangkan hak asasi manusia, tetapi tadi Presiden sudah katakan keselamatan 265 juta orang ini jauh lebih penting.
Dan kita mumpung sedang menjadi anggota tidak tetap Dewan Keamanan PBB juga sedang ada di badan.
HAM ya kita dorong supaya dunia menyelesaikan persoalan ini bersama-sama.
Apa bentuknya saya belum tahu.
Tidak hanya menjadi PR negara-negara tersendiri.
Apa bentuknya saya belum tahu karena ini kan belum pernah terjadi. Ini unprecedented gitu.
Oke, kalau tadi Mas Teguh katakan agak-agak mempertanyakan juga.
Artinya memang Anda melihat juga Mas Elvan bahwa sebetulnya program-program deradikalisasi itu juga sebetulnya perlu juga dipertanyakan.
Perlu juga dicatat begitu, ada sejumlah hal yang masih kurang kalau kemudian kita menghadapi soal terorisme ini bagaimana?
Ya sebenarnya kalau kan masih sering terjadi ya.
Dan itu memang jadi trennya tuh di negara kita itu setiap habis ada ledakan kemudian akan menjadi sangat ketat.
Semua semangat untuk mengamankan ini antisipasi segala macam.
Tapi manakala tidak ada, sebenarnya gaungnya juga tidak kedengaran.
Apakah.

Apakah negara ini jangan-jangan kan sudah didorong nih undang-undang radikalisme kan.
Sebenarnya harusnya sih di KUHP sudah ada, di undang-undang yang juga ada.
Tapi mau dibikin undang-undang radikalisme. Kalau menurut saya ini waktunya negara punya badan khusus untuk ini gitu.
Badan khusus untuk ini untuk benar-benar memberi pendidikan radikalisme itu dari bawah.
Bikin kursus kursus pendidikan.
Ya memang harus begitu sepertinya.
Karena kalau enggak itu tidak tersentuh.
Jangan lupa selain sekolah-sekolah yang formal yang pemerintah dirikan.
Itu banyak sekali sekolah yang
Tidak formal yang.
Bahkan sekolahnya pun ada yang di rumah.
Ada yang sekolahnya di itu.
Ini kita tidak bicara pesantren yang.
Memang sudah terlembagakan ya. Banyak sekali.
Sekolah-sekolah kayak gitu. Dan itu nanti ijazahnya.
Bisa disesuaikan dengan banyak cara. Itu.
Juga ruang-ruang yang sebenarnya potensial.
Kalau tidak diantisipasi oleh.
Pemerintah. Jadi undang-undang radikalisme.
Dan badan khusus untuk bisa itu.
Mungkin bisa mengurangi dampak-dampak.
Mas Teguh, ada tanggapan?
Dari Anda? Ya, saya kira itu.
Benar ya, kita harus bergerak ke arah itu.
Nggak cukup puas melihat apa yang kita.
Miliki sekarang, saya nggak cukup yakin. Artinya.
Memang kita juga sebetulnya belum siap untuk.
Katakanlah kalaupun ini dipulangkan.
Treatmentnya harus bagaimana.
Harus diapakan, programnya apa.
Anda juga melihat sebetulnya stakeholder.
Kita untuk itu belum siap. Saya curiga.
Kita tidak begitu siap. Gitu.
Harun Masiku aja kita nggak tahu kapan dia datang.
Kapan dia pergi. Tadi coba Anda.
Katakan misalnya campnya dibuka.
Kemudian mereka pulang nggak kedetek.
Coba jadi maksud saya, yang kasat mata saja.
Kita kadang-kadang suka.
Lolos tuh. Ya, jadi ya sudah lah.
Kita gunakan power kita di.
Lembaga internasional untuk ini diangkat.
Menjadi isu bersama. Saya belum.
Tahu ini unprecedented, belum pernah kejadian.
Tetapi harus diselesaikan. Nah, karena begini.
Kenapa orang meninggalkan
Atau kenapa orang tidak percaya pada
Sebuah negara misalnya, banyak tadi.
Persoalannya. Tetapi kita masih
Ekonomi, ya. Mereka merasa tidak bisa.
Disejahterakan, maka kemudian mereka mencoba mencari.
Nah, saya khawatir nanti kalau misalnya kita.
Gegabah kita terima begitu saja dan mereka.
Sampai di sini dan mereka lihat, wah, gue ternyata nggak bisa.
Sejahtera juga ya.
Kambuh lagi gitu loh. Jadi maksud saya ini.
Ini mesti sangat hati-hati. Saya kira.
Pemerintah sudah tepat.
Bottom line-nya adalah.
Tidak menerima mereka kembali.
Karena mereka sudah menanggalkan keluarga.
Kenegaraan itu bottom line, tetapi.
kalau ada kemudian pertanyaan
Pertimbangan derivasi yang lain itu dimungkinkan.
Saya setuju dengan.
Posisi itu. Cuma nanti kemudian.
Memang kita harus ekstra hati-hati.
Oke baik, tadi Mas Elvan juga sempat menyinggung soal.
Apakah dibentuk badan soal.
Untuk mereduksi radikalisme dan lain sebagainya.
Apakah kemudian kita bisa.
Pembinaan Ideologi Pancasila katakanlah.
Karena ini kan orang-orang yang sebetulnya mempertanyakan.
Sudah menjadi konsensus.
Nah, ini seperti apa? Apalagi kita juga
Menjawab soal polemik-polemik terbaru yang.
Ini mungkin Mas Elvan juga banyak bicara nanti.
Soal polemik antara Pancasila.
Dan juga agama. Kita bahas nanti.
Usai jeda di Editorial View, kami akan segera kembali.